Senin siang, sejumlah petinggi Partai Demokrat berdatangan ke kediaman Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di Mega Kuningan, Jakarta.
Rapat majelis tinggi itu salah satunya membahas soal capres dan cawapres yang akan diajukan oleh Partai Demokrat dalam Pilpres nanti.
Rapat ini berlangsung tertutup.
Demokrat akan mengkaji segala kemungkinan termasuk bergabung dengan koalisi Jokowi atau mendukung Prabowo.
Meskipun Tuan Guru Bajang termasuk anggota Majelis Tinggi, Syarif menegaskan tidak akan ada pembahasan soal dukungan TGB terhadap Jokowi.
Demokrat juga mengisyaratkan ada sanksi kepada TGB yang telah menyatakan dukungan kepada Jokowi.
Namun sanksi itu akan dibahas oleh Dewan Kehormatan Partai.
Yang jelas tiga agenda.
Pertama DPR RI, kedua gubernur, wakil gubernur, ketiga capres dan wakil presiden.
Itu menjadi tugas utama dari Majelis Tinggi.
Nah, yang mana ya mungkin juga tiga-tiganya, saya belum tahu.
Karena ini kan nggak begitu banyak agendanya kan.
Pak SBY nanti ikut hadir juga, Pak?
Dia kan ketua majelis tinggi.
Pak Syarif, ini soal capres ini ada kader Demokrat yang mendukung pasangan mendukung melanjutkan Jokowi ini.
Pak? Dibahas juga atau gimana, Pak?
Sementara tidak menjadi prioritas untuk dibahas.
Perpindahan partai kader dari satu partai ke partai lain kan itu hal yang biasa.
Ya, dan saya pikir Dewan Kehormatan.